Rapi kau besok-besok.
Iya, nanti di toilet ya, Pak.
Harus jadi contoh yang baik kau.
Jadi nanti asal datang sekolah.
Rapi semua, pakai semua.
Jangan sembarangan, udah.
Misi, Pak.
Di tali sepatu tuh, tunggu dulu. Iya, Pak.
Kadang-kadang anak-anak kalau nggak dikasih tahu.
Kelakuannya. Baju nggak dimasukin.
Cari terus sampai ketemu.
Itu murid kurang ajar, siapa itu yang berani melempar?
Nggak ada sopannya. Dilacak.
Pak Togar kenapa, Bu Dia?
Gak tahu, nanti bapak aja tanya sendiri.
Kayaknya dia lagi nggak mood diajak ngomong.
Takut saya, Bu.
Saya juga takut, Pak.
Masa berani sama guru macam itu?
Ada, ini belum ketemu.
Kau lagi.
Ini lagi dicari, Pak Togar.
Aku udah kesel.
Bu, ini saya mau nganterin buku-buku anak IPS.
Ya udah langsung antar ke meja Pak Jaya ya.
Habis sudah beta.
Jangan-jangan Pak Togar sudah tahu.
Kalo beta yang tadi tendang kaleng minuman.
Sampe mental kena pantatnya Pak Togar.
Ini yang ngelempar aku kurang ajar ini.
Permisi, Pak Jaya.
Ya, taruh sini.
Kok kamu tahu aku yang ngerjain?
Jangan-jangan kontak batin ya?
Karena batin kita udah menyatu.
Cerah banget ya, soalnya habis.
Ketemu sama masa depan. Balikin bandana gue. Jangan judes-judes kalau sama gue, kerupuk kulit. Kalau sama jodoh tuh senyum, bahagia.
Happy gitu loh. Nanti gue ditikung nyesel loh, nangis-nangis.
Nangis nanti. Gue kasih lampu hijau yang mau nikung cepet sekarang balikin. Balikin. Enggak. Kok mukanya jadi bete sih?
Aduh, jangan marah-marah dong.
Nanti cantiknya hilang.
Dikit. Basi tau nggak? Basi.
Capek gue ngomong sama lo, tau gak?
Kalau ternyata Bu Berliana itu beneran produser musik, Neng.
Dia udah ngorbitin penyanyi-penyanyi terkenal.
Yang sekarang jadi ngetop.
Jadi papan atas.
Makasih.
Makanya sekarang pulang sekolah.
Kita samperin Bu Berliana ke kantornya.
Enggak, gue obrolin sama nyokap gue dulu aja ntar.
Gak usah.
Ibu kamu mah pasti setuju.
Gak usah sotoy.
Lah serius, Neng.
Kalau nggak percaya.
Yang ada ganggu nyokap gue kerja.
Datang ke kantor Bu Berliana abis pulang sekolah.
Oke, nggak ada yang mau dia bahas lagi kan?
Udah beres kan? Selesai semuanya?
Ya udah gak usah ngegas.
Rara gimana kabarnya?
Baik-baik aja kan?
Ya masih sedih, cuman.
Tadi habis berantem sama Arin Bella, jadi ya masih kepikiran lah paling.
Ngapain lagi sih tuh anak dua?
Kayaknya nggak ada capek-capeknya bikin masalah tiap hari loh.
Eh, gak usah ngatain.
Lu dulu SMP kayak bagaimana?
Rambut gue.
Habis beta ini, Bapak Togar pasti bakal marah dan hukum beta sudah.
Ampun Bapak, ampun Bapak.
Ya ampun, ampun.
Kau kenapa abulan-bulan?
Orang saya panggil ini baju kenapa nggak dimasukin?
Beta kira beta sudah ketahuan nih.
Bukan pasar, bukan terminal.
Harus rapi ya, dikancing semua.
Tadi lupa bawa, Bapa.
Pakai ikat pinggang. Kau juga anak cewek kok. Sekarang.
Kayak gitu dong, sekolah rapi. Tunggu dulu.
Apa kau ini semua aku ya Mang Nadif?
Ini dikancing ya.
Kau juga ya.
Harus rapi, ini dipanggil teriak-teriak.
Sekarang sudah rapi toh, Bapak?
Beta permisi ya, Bapak. Iya.
Kenapa lari dia?
Nadif kenapa sih? Kayak orang ketakutan gitu.
Si Nadif kenapa sih itu?
Dipanggil teriak, langsung pergi kabur.
Saya juga nggak tahu, Pak.
Dia mau ke mana itu?
Kebelet kali ya, Pak.
Kebelet. Berarti beser kali ya.
Udah kamu masuk lagi.
Rapi kau besok-besok.
Iya, nanti di toilet ya, Pak.
Saya permisi, Pak.
Harus jadi contoh yang baik kau.
Jadi nanti asal datang sekolah rapi semua, pakai semua.
Jangan sembarangan, udah.
Misi, Pak.
Di tali sepatu tuh, tunggu dulu.
Kadang-kadang anak-anak kalau nggak dikasih tahu begitu kelakuannya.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
Iya kan? Ini kan sekolah.
Kalau saya nggak tegas macam mana?
Harus saya kasih tahu semua.
Jadi agak ya gitulah.
Maklum aja. Iya, Saya ke dalam dulu.
Saya mau lihat CCTV.
Saya ke dalam dulu ya.
Gua antar lo balik ya.
Gak usah, gue udah mau pesen aja kok.
Gue mau jelasin masalah yang semalam, Ra.
Gue sama sekali gak ada niatan untuk merusak acara lo.
Dari awal kan gue udah bilang.
Tapi lo tetep aja ngerusak acara gue, Ardi.
Tapi kan lo tau sendiri, Ra.
Yang mukul duluan siapa?
Gue hanya membela diri gue karena gue dipukulin.
Udah deh Ardi, gak usah dibahas lagi ya.
Lagian acaranya juga udah terlanjur kacau.
gak usah dibahas lagi ya

Sampai sekarang gue belum dapet.
Kesempatan.
dari mereka lah
Sama dia.
dalam sajj dia udah buru
dengan diri dia
Rara. Apa?

biar kamu cukup buat kenyang speaker

lanjut emphasize di hidung
itu udah sampai
ya realencing juga

gue gak bisa masang ini gak keliatan tuh